Informasi pertama kita awali dari Pulau Sumatera, gedung perkantoran dan rumah warga di Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Rusak usai dilanda gempa bermagnitudo 6,4.
Meski tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun warga tetap waspada apabila terjadi gempa susulan.
Sementara itu warga di Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat juga berhamburan keluar rumah saat gempa terjadi. Beginilah kondisi gedung kantor Samsat di Kecamatan Natal, Mandailing Natal, Sumatera Utara yang rusak akibat gempa bermagnitudo.
6,4 yang terjadi Senin malam. Selain merusak gedung perkantoran, gempa juga merusak rumah warga di Kecamatan Panyabungan, Mandailing Natal. Sementara itu, suasana
Kecamatan Panyabungan terlihat lengang. Pasca dilanda gempa, petugas BPBD Mandailing Natal terlihat siaga di kantor pantau perkembangan gempa bumi melalui deteksi layar gempa bumi.
Dari data BPBD Mandailing Natal, gempa bumi yang terjadi di pantai barat ini juga terasa kuat di Kecamatan Muara Batang Gadis.
Bahkan warga di pesisir pantai Kecamatan Muara Batang Gadis sebagian besar memilih mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Selain takut terjadi tsunami, padamnya listrik dan gempa susulan menjadi alasan utama warga mengungsi.
Ada tiga sih. Keluar dari kafe ini.
keluar dari kafe ini lari lari ke jalan
ada kerusakan di pantai ini
6,4 yang berpusat di Padang Sidempuan, Sumatera Utara juga terasa kuat di Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Warga pun berhamburan keluar rumah akibat goncangan yang dirasakan.
Karena memiliki trauma akan gempa, warga pun memilih bertahan di luar rumah mereka.
Seperti di daerah Simpang 3 Kabupaten Pasaman Barat ini.
Warga memboyong seluruh anggota keluarga dengan menggelar tikar di teras rumah.
Kuat sampai berhamburan.
Keluar kami semua.
Ya kemarin kami kan gempanya di sini di Talu kan, dekat sini kan.
BMKG menyatakan pusat gempa di 82 km barat daya Padang Sidempuan dengan kedalaman 102 km.
Gempa tidak berpotensi tsunami.
Tim Liputan CNN Indonesia.